Pandemi COVID-19 selain memukul sektor kesehatan juga telah merobohkan perekonomian dunia.
Untuk itu program-program pemulihan perekonomian gencar dilakukan.
Agar seluruh sendi kehidupan bisa kembali normal.
Di Indonesia, pemerintah pusat bersama pemerintah daerah.
Berkolaborasi dengan mengeluarkan kebijakan pemulihan ekonomi.
Serta beragam bantuan yang disalurkan kepada masyarakat.
Seperti halnya di Kabupaten Pamekasan, Jawa Timur.
Berbagai program pemulihan ekonomi di Kabupaten Pamekasan dilaksanakan antara lain.
Dalam bentuk pembinaan wirausaha baru dan pembentukan desa tematik.
Nah, untuk mengetahui lebih banyak mengenai program pemulihan ekonomi di Kabupaten Pamekasan,
Saya sudah bersama dengan Bupati Pamekasan,
Bapak Badrut Tamam.
Halo Pak, Assalamualaikum.
Salam warahmatullahi.
Kadipoh Napa Kabera. Benar nggak Pak?
Betul, betul, betul, betul.
Itu alhamdulillah saya. Oke. Saya itu baik.
Baik ya, sehat lah ya Pak ya.
Ini senang sekali saya melihat penampilan Pak Bupati hari ini.
Ini kalau nggak salah batik-batik dari Madura ya Pak ya?
Ya, dari Pamekasan.
Pamekasan punya batik tulis.
Yang katanya banyak orang.
Pakai batik tulis Pamekasan.
Yang perempuan tambah cantik.
Yang laki-laki tambah ganteng.
Betul, Pak, setuju.
Pak Bupati juga kelihatan ganteng sekali.
Dan ini juga yang menarik.
Sepatunya juga motifnya batik.
Jarang sekali loh Pak kita bisa menemui.
Ini hasil UMKM.
Dari warga Pamekasan.
Wow, luar biasa.
Jadi kita ini punya program.
Namanya Sapu Tangan Biru.
Apa itu, Pak?
Pengusaha baru.
Kita dorong seluruh orang bisa mendefinisikan.
Potensi ekonomi yang bisa dikembangkan di masing masing desa.
Kita akan ulas lebih jauh lagi potensi-potensi apa saja.
Yang pastinya dimiliki oleh Pamekasan.
Karena memang satu tahun.
8 bulan kita itu berada dalam lingkaran pandemi.
Orang-orang itu sudah mulai lelah begitu ya Pak ya.
Karena ini sebenarnya persoalan kesehatan.
Tapi residunya ini menjalar ke berbagai bidang.
Kemudian pendidikan gitu ya Pak ya.
Kalau di Pamekasan sendiri.
Kemarin selama pandemi.
Sektor ekonomi dan juga UMKM-nya bagaimana Pak kondisinya?
Jadi yang membuat orang.
Yang buat orang ekonomi lambat itu karena khawatir.
Yang membuat orang mau buka warung.
Mau berusaha, mau bisnis.
Itu jadi khawatir semuanya.
Kekhawatiran itulah yang kemudian membuat semuanya melambat.
Ekonomi melambat, pendidikan.
Menjadi orang mau memasukkan anaknya.
Tatap muka juga khawatir.
Gurunya juga khawatir.
Dan kekhawatiran itulah yang kemudian menjadi sumber utama dari.
Melambatnya ekonomi semua sektor.
Dan kekhawatiran itu disebabkan oleh pandemi.
Pandemi mengakibatkan kekhawatiran.
Kekhawatiran mengakibatkan semua sektor jadi terhambat.
Nah, pemerintah di Kabupaten Pamekasan ini.
Kebetulan saja sebelum pandemi ada itu sudah.
Beberapa program kita ini.
Misalnya ekonomi, ya ekonomi yang berangkat dari bawah.
Kesehatan kita ini sudah Pamekasan Call Care.
Orang bisa telepon dari rumah berkonsultasi tentang kesehatannya.
Dan diterima oleh kayak Halo Dokter lah.
Halo Dokter tapi gratis.
Terus yang butuh layanan kesehatan sudah bisa dijemput.
Sehingga dari kondisi psikologi kekhawatiran.
Orang yang khawatir itu.
Akhirnya orang menemukan solusi.
Konsultasi kesehatan ke mana?
Ke Pamekasan Call Care.
Terus kemudian butuh.
Di bulan Juni, Juli kemarin itu.
Lonjakannya luar biasa itu orang butuh oksigen ke mana?
Ke Pamekasan Call Care.
Orang butuh antarjemput untuk layanan kesehatan itu ke mana?
Ke Pamekasan Call Care.
Tetapi di luar itu semua.
Di luar layanan yang sudah kita siapkan dari awal itu.
Kita ini pemerintah daerah itu bertemu dengan.
Jadi beban pemerintahan itu jadi dua.
Yang pertama itu mengedukasi, yang kedua itu.
Hoax itu yang menurut saya tidak mudah.
Karena hoax itu targetnya tiga.
Yang pertama itu orang ragu.
Tidak percaya dan melawan.
Nah, kalau sudah sampai di tahap yang melawan itu.
Menjadi semakin berat beban pemerintah untuk mengedukasi masyarakat akan.
Pentingnya kita protokol kesehatan di saat pandemi.
Dalam konteks itulah.
Beberapa langkah taktis strategis.
Yang dilakukan oleh Pemkab itu.
Memerlukan tenaga ekstra.
Bahkan beberapa orang mengatakan ke saya extraordinary.
Berjuang memastikan bahwa seluruh elemen masyarakat terselamatkan dari pandemi.
Dengan menggunakan protokol kesehatan.
Di sisi yang lain, ini ada orang yang.
Yang tidak percaya tentang pandemi ini.
Sehingga itulah yang menjadi perjuangan yang.
Yang ekstra itu.
Dan di pihak yang lain, negara Indonesia.
Pemerintah provinsi dan kabupaten.
Itu tidak memiliki pemahaman.
Pengalaman bukan pemahaman.
Tidak memiliki pengalaman yang cukup dalam tentang pandemi.

Dan semua kita harus siap.
Di tengah-tengah kita harus siap.
Siaga berjuang mengedukasi.
Hoax masuk ke mana-mana nih.
Itu yang menjadi beban berat bagi pemerintah di daerah.
Tapi ini luar biasa sekali bagaimana.
Langkah taktis yang dilakukan oleh Bapak dan juga seluruh jajarannya.
Karena saat ini pun sudah masuk ke PPKM di level 1 ya Pak ya.
Strategi-strategi apa saja yang sudah dijalankan selama ini, Pak?
Yang pertama, edukasi tetap.
Tracing tetap harus dilakukan.
Terus kemudian yang kedua memastikan bahwa semua orang itu sudah harus divaksin.
Tetap harus terus kita lakukan.
Kita ini vaksinnya itu istirahatnya.
Ya hanya pas jam 9 malam saja.
Dari pagi sudah harus vaksinasi.
Karena itu bebannya itu, beban yang pertama beban edukasi.
Kalau edukasi ke orang, kita vaksin ini penting untuk jaga kesehatan.
Kita vaksin penting untuk memberikan herd immunity.
Masyarakat yang berpendidikan bagus itu mesti oke.
Tetapi masyarakat yang
Kurang paham gitu ya.
Terus dimakan hoak.
Itu yang kadang-kadang.
Resisten biasanya, lebih menolak begitu ya Pak ya?
Harus menggunakan strategi.
Ya, oke.
Strategi ekstra untuk bisa itu.
Baru kemudian yang ketiga, misalnya protokol kesehatan.
Oke, protokol kesehatan masyarakat bisa beli sabun sendiri.
Airnya sudah ada sendiri kalau cuci tangan pakai sabun.
Terus kemudian menjaga jarak bisa.
Tapi masker ini kan.
Artinya masyarakat suruh beli masker, terus kemudian maskernya tidak disiapkan oleh pemerintah.
Sementara ekonomi ini sangat.
Perputaran sangat rendah.
Ini berat bagi masyarakat.
Artinya dalam konteks protokol kesehatan dengan memakai masker, itu masyarakat sangat berat.
Akhirnya beberapa orang itu maskernya ya yang seadanya.
Misalnya kalau pakai batik kayak gini ya batiknya digini.
Itu sudah masker.
Terus kemudian bagi perempuan yang pakai jilbab ya jilbabnya dikiniin dah masker.
Sebagian yang lain ya polosan.
Ekonomi sudah rendah disuruh beli masker.
Sementara kalau pemerintah kabupaten menyiapkan masker yang seperti masker biasa itu.
Kesehatan itu hanya bisa dipakai 3 jam.
Kalau dia beraktivitas sampai 12 jam butuh berapa masker?
Itulah yang kemudian menjadi tanggung jawab berat.
Pemerintah di kabupaten sehingga edukasi masyarakat itu ya menjaga jarak dan cuci tangan.
Pakai masker itu mau kita misalnya yang tidak pakai masker di desa-desa itu harus bayar denda misalnya.
Beli masker aja gak kuat, apalagi bayar denda.
Apalagi didenda begitu ya Pak ya.
Itulah yang kemudian membuat tugas pemerintahan di kabupaten berat sekali.
Iya, yang pasti harus ada pendekatan yang harus dilakukan secara terus-menerus begitu ya.
Apalagi memang kalau sekarang meskipun kondisinya sudah landai.
Ada di PPKM level 1, tapi yang pasti masyarakat harus terus disiplin pastinya.
Supaya ekonominya bisa kembali bangkit dengan cepat.
Baik, nah kita akan mengulas seperti apa potensi-potensi ekonomi Pak di Pamekasan di segmen selanjutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Baik, Anda masih bersama Indonesia Forward di studio.
Saya masih ditemani dengan Bupati Pamekasan, Bapak Badrut Tamam.
Kita lanjutkan perbincangan tadi.
Kita sekarang mau mengulas tentang ekonomi nih Pak.
Sekarang waktunya masalah kesehatan sekarang sedang dalam kondisi landai.
Tapi masyarakat pastinya diminta untuk terus waspada dan juga disiplin.
Prokes begitu ya Pak, supaya tidak naik lagi.
Gelombang ketiga di akhir tahun jangan sampai terjadi.
Nah, tapi upaya untuk pemulihan ekonominya seperti apa nih Pak yang sekarang dilakukan di Pamekasan?
Jadi pemulihan ekonomi kita ini ada 4 klaster.
Empat klaster yang pertama pasar.
Pasar kita pastikan bahwa seluruh pasar itu harus protokol kesehatan.
Nah, pasar kita ini kita beri judul namanya Pastana, Pasar Tanggap Bencana.
Juga pesantren tanggap, santri tanggap bencana, Santana.
Baru kemudian sekolah tanggap bencana.
Terus kemudian ada sektor yang lain, PKL tanggap bencana.
Semua kita beri judul begitu.
Itu yang pertama.
Baru kemudian yang kedua di sektor UMKM.
UMKM ini menurut saya harus naik kelas.
UMKM ini harus menjadi bagian dari penopang ekonomi utama di desa-desa.
Baru kemudian yang ketiga.
Nah, kita ini juga punya kelautan, punya.
Baru kemudian yang keempat kelautan.
Empat sektor ini menjadi fokus pemerintahan di sektor ekonomi.
Nah, di sektor UMKM kita punya strategi namanya, atau di sektor pengembangan ekonomi kita punya strategi namanya strategi desa tematik.
Kenapa kita memilih strategi desa tematik?
Karena semua desa ini tidak sama potensinya.
Semua desa ini memiliki potensi yang berbeda-beda.
Di antara satu desa dengan yang lain.
Ada yang menamakan dirinya desa wisata.
Ada yang menamakan dirinya desa UMKM.
Nah, sektor UMKM apa saja yang mau digarap?
Ada kampung mukena, ada kampung sepatu, ada kampung songko, ada kampung camilan, dan seterusnya.
Itu namanya satu kesatuan desa UMKM.
Ada warung sawah, ada wisata.
Semuanya itu saya memilih strategi berangkat dari bawah.
Ada yang peternakan, ada yang kelautan dan seterusnya.
Kenapa saya memilih strategi desa tematik untuk mendorong pertumbuhan ekonomi di desa?
Karena menurut saya kalau semua desa itu makmur, ya Pamekasan udah makmur.
Kalau Indonesia apa kalau semua desa di Pamekasan sudah sejahtera, ya Pamekasan sudah hebat.
Artinya memulai bagaimana kebijakan pemerintah itu tidak hanya ada di desa, tapi ada di rumah.
Masuk ke rumah-rumah.
Caranya untuk kemudian bisa masuk ke rumah-rumah adalah mendorong partisipasi aktif dari masyarakat.
Sehingga pembangunan itu bukan top down, tapi bottom up, dari bawah.
Kira-kira anak-anak muda ini pengen apa?
Saya pengen di sini ada pelatihan, oke kita latih.
Pelatihan untuk buat sepatu. Oke, kita latih buat sepatu.
Tetapi jangan buat sepatu yang mainstream dong.
Buat sepatu yang anti mainstream.
Buat sepatu yang sekiranya orang jadi tertarik untuk bisa membeli.
Akhirnya ketemu rumus sepatu batik.
Karena di Pamekasan ada batik. Seperti.
Nah, saya ke mana-mana selalu pakai sepatu batik.
Kenapa saya memilih pakai sepatu batik?
Karena kalau saya tidak bangga pada produk sendiri, terus siapa yang mau bangga?
Akhirnya kemarin ada momentum MTQ di Kabupaten Pamekasan.
Alhamdulillah sepatu batik ini menjadi bagian yang ideal dari seluruh peserta MTQ.
Saya lebih cenderung memilih cara berpikir yang anti mainstream.
Karena mengelola pemerintahan itu kalau cara berpikirnya biasa begitu itu ya.
Tidak mungkinlah kita akan menjadi kabupaten yang bisa berdaya saing dengan kabupaten maju di Indonesia.
Kita ini ingin berikhtiar bagaimana Pamekasan yang kabupaten dari 4 kabupaten di Madura ini.
Yang pertama kita dorong spirit Maduranya nih.
Spirit Madura ini kan luar biasa, etosnya bagus, komitmennya kuat, persaudaraannya kuat.
Kita dorong bagaimana etos Madura ini dengan segala yang kita miliki.
Itu bisa mendorong ekonomi bangkit.
Saya yang kebetulan dipilih oleh masyarakat untuk menjadi Bupati Pamekasan.
Bagaimana fokus di Pamekasan ekonominya bangkit dari semua sektor.
Nah, di sektor pertanian.
Kita punya namanya call hand tractor.
Apa itu, Pak?
Call hand traktor itu kita sekarang sedang percobaan di 3 kecamatan.
Semua rumah orang yang tidak mampu, yang punya tanah lokasi terbatas, kita tempel stiker.
Di musim tanam, kira-kira kalau Anda butuh layanan sawah digarap gratis, ya tinggal telepon.
Telepon nomor itu akan ada.
Tugas datang, digarap sawahnya gratis.
Baru tidak hanya itu saja, dibantu pupuknya, dibantu bibitnya.
Sehingga kehadiran pemerintahan, kehadiran negara.
Itu tidak hanya hadir di proses perbaikan jalan saja.
Tetapi hadir di rumah orang orang yang membutuhkan kehadiran pemerintah.
Kalau kemudian pupuknya sudah gratis, garap sawahnya sudah gratis.
Terus kemudian bibitnya gratis, berarti kalau mendapatkan.
Pendapatan hasil pertaniannya utuh.
Tidak dipotong biaya pengeluaran itu.
Itulah yang selalu kita pikirkan dari model pendekatan yang dipakai oleh pemerintah.
Sektor kelautan juga kita begitu, bagaimana ikan yang ditangkap itu mulai memiliki nilai lebih.
Ada yang dibuat makan apa sambal apa, terus kemudian ada yang buat dendeng ikan laut.
Ada yang dibuat abon ikan laut.
Cara begitulah yang dilakukan oleh kita berarti di sini.
Desa UMKM sektor kelautan.
Itu cara kita untuk mendorong.
Baru kemudian setelah itu, gimana nih caranya, orang sudah dilatih buat dendeng, buat ini, buat abon.
Orang kan mesti berpikir, ini mesinnya dari mana kita ini?
Ini udah bisa nih buat abon, mesinnya dari mana?
Ya kita bantu mesin sesuai dengan kebutuhannya.
Uangnya dari mana untuk banting mesin?
Sementara pemerintah ini kan sekarang juga terbatas ekonominya.
Karena untuk BTT, bantuan tidak terduga yang untuk beberapa kegiatan vaksinasi-vaksinasi ini.
Kita mintakan ke CSR.
CSR bantu alatnya, alat produksinya.
Terus setelah itu, Pak Bupati, ini saya sudah bisa produksi, sudah pinter, sudah bisa punya mesin.
Modalnya dari mana nih? Iya benar.
Untuk beli kalau Bahan-bahan. bahan-bahan.
Kalau misalnya sepatu beli mana nih?
Bahan sepatunya, di mana lemnya.
Kita beri pinjaman modal.
Artinya ada bantuan atau.
Nggak ada, nggak ada bantuannya.
1%. Jadi kalau pinjam dan ini skema pinjamannya berbeda dengan yang lain.
Saya ingin masyarakat menjalankan bisnis dengan pinjaman, dengan meminjam modal itu dia merasa tenang.
Karena orang itu kalau sudah tenang bahagia.
Kalau sudah bahagia orang akan kreatif.
Kalau sudah kreatif dia akan berusaha sekuat tenaga.
Tetapi ini hanya berlaku selama 2 tahun merintis bisnis UMKM ini.
Artinya pondasi awal 2 tahun ini dia harus betul-betul serius membangun.
Fondasi UMKM-nya.
Baru kemudian setelah punya produk, ini gimana Pak? Ini sudah ada produk, mau dijual di mana nih?
Nah, kita ini buat Wamira namanya.
Wamira ini warung milik rakyat.
Itu tahun ini sudah.
Baik Pak, saya ingin tahu lebih jauh lagi ini bagaimana stimulus yang diberikan oleh pemerintah di Pamekasan untuk membantu masyarakat dari hulu sampai ke hilirnya.
Kita akan lanjutkan saat lagi ya.
Dan pemirsa jangan ke mana-mana, perbincangan kami dengan Bupati Pamekasan akan kami lanjutkan sesaat lagi. Tetaplah bersama kami. Baik, terima kasih Anda masih bersama Indonesia Forward. Saya juga masih bersama Bupati Pamekasan, Bapak Badrut Tamam. Ini saya nggak akan banyak bertanya karena tadi menarik sekali program-programnya nih Pak. Bisa dilanjutkan tadi stimulasi ekonomi untuk masyarakat gitu.
Ya. Dari hulu sampai hilirnya ada Wamira. Setelah dibantu alat-alatnya, kemudian.
Ke mana gitu? Ya, ke Wamiramat, Warung Milik Rakyat. Nah, kenapa harus tuntas?
Dilatih, diberi modal, diberi alat, harus ada pasarnya.
Karena kalau tidak begini, ini pasar mau ke mana nih?
Iya benar, Pak.
Dan strategi pasar kita itu hanya dua.
Yang pertama yang offline.
Baru kemudian yang online.
Yang online itu kita kerjasamakan dengan startup.
Dua model strategi pemasaran ini kita pilih karena.
Kalau hanya online, masyarakat sekitar nggak bisa menikmati.
Pun sebaliknya kalau offline saja.
Masyarakat luas sulit untuk mengakses barang milik masyarakat Pamekasan.
Saya berpikir bahwa UMKM ini harus betul-betul dibela oleh negara.
Kenapa UMKM harus dibela?
Karena ini potensi yang kita miliki.
Ini sesuatu yang kita miliki.
Tidak hanya itu.
Seluruh pejabat di lingkungan pemerintah kabupaten.
Harus pakai sepatu batik.
Harus pakai produk UMKM.
Rapat-rapat sudah harus pakai produk UMKM.
Terus kemudian segala sesuatu yang menjadi kebutuhan kita.
Tas tasnya harus sudah pesan ke UMKM.
Ini bagian dari bagaimana negara, pemerintah di kabupaten ini.
Hadir membela ekonomi rakyat, mendorong perputaran uang dan ekonomi di desa-desa.
Menarik sekali, Pak.
Tapi sekarang kan di tengah kondisi pandemi begitu ya Pak.
banyak sekali orang orang yang kena ph
Ini kira-kira solusinya dari pemerintah Pamekasan seperti apa nih Pak?
Untuk membentuk wirausahawan wirausahawan baru begitu.
Jadi di sana itu sudah ada banyak nomor.
Nomor handphone yang bisa dihubungin.
Anda mau berusaha, hubungi nomor ini.
Dan ada fasilitator-fasilitator di masing-masing kecamatan.
Kira-kira fasilitator itu harus berdiskusi dengan banyak orang.
Misalnya ada potensi.
Apa nih yang bisa dikembangin?
Oke, gimana caranya?
Orang bisa harus menemukan, mendefinisikan tentang potensi yang mau dikembangkan di situ.
Oke, setelah sudah menemukan terus gimana caranya?
Baru kemudian dilatih.
Karena saya berpikir begini.
Pamekasan ini setelah saya lihat dari jauh, ini kayak pasar besar aja.
Seluruh kebutuhan masyarakatnya hampir dikirim dari luar.
Sepatu anak sekolah dikirim dari luar.
Pamekasan, tas anak sekolah dikirim dari Pamekasan.
Yang dimakan snack juga dikirim dari luar Pamekasan.
Ini jadi pasar nih.
Kita harus menyiapkan produk lokal Pamekasan yang bisa dipakai oleh anak anak kita sekolah.
Tasnya gimana caranya dipakai anak sekolah, sepatunya dipakai anak sekolah, camilannya dibeli.
Akhirnya uangnya muter di situ.
Nah, itulah yang kemudian membuat komitmen pemerintah kabupaten.
Bahkan di tahun 2022 ini saya ingin masif.
Ini sedang didiskusikan oleh kita.
Seluruh Wamira itu sudah harus ada di desa-desa.
Jadi warung milik rakyat ini bukan warung milik siapa-siapa, milik rakyat yang kita branding.
Yang kita bantu AC, yang kita bantu rak barang, terus kemudian manajemennya kita bantu.
Produk-produknya pun dari masyarakat sekitar ya Pak ya? Produknya
Yang sudah di branding, sudah ada standar halalnya, sudah ada BPOM-nya begitu.
Tapi Pak, kalau dari realisasi program WUB ini sejauh ini bagaimana Pak?
Apakah sudah ada wirausahawan baru yang sudah muncul di sana begitu?
Jadi sapu tangan biru itu 10.000 pengusaha baru itu rumah utamanya, turunannya wirausaha baru, WUB.
WUB ini dalam setiap tahun kita harus melatih setidaknya 2.000 orang.
Berarti kalau di Pamekasan 200 desa misalnya ya, dibulatkan aja dari 189 desa itu dibulatkan menjadi 200.
Itu harus ada 5 sampai 10 orang yang perlu dilatih per desa.
Dan dari 5-10 orang yang dilatih per desa itu harus memastikan bisa apa, mau apa, alat apa yang dibutuhkan.
Terus kemudian, nah kerjasama yang luar biasa saya ucapkan ke Bank BNI, BRI, Mandiri, Bank Jatim, dan Himbara yang lain.
Yang membantu support kita alat alat produksi itu. Termasuk Taspen juga membantu itu.
Membantu alat produksi, saya berkirim surat, butuh alat ini, butuh alat ini, butuh bantuan ini, CSR-nya diantar dong ke kita.
Dan itu waktu menyerahkan ke peserta wirausaha baru itu, ya langsung. Maksud saya biar padu di antara.
Yang repot itu CSR-nya ke barat, Pemkabnya ke timur.
Nggak ketemu ya.
Pak ya. Ketemu ini.
Tak padukan semua nih, semua potensi daya dan upaya ini tak padukan.
Alhamdulillah semuanya bahagia, semuanya senang.
Dan saya berpikir bahwa cara inilah yang harus kemudian dilakukan oleh kita semua untuk bangkit, rebound, lahir kembali di saat pandemi.
Caranya bagaimana? Ekonomi yang berbasis kerakyatan ini dibuat banter, protokol kesehatan dibuat stabil.
Sehingga antara gas dan rem ini.
Jalan bareng-bareng, berseiring, dan dari keseiringan yang seperti itu harapan saya vaksinasi jalan, tetapi ekonomi juga jalan.
Iya, karena memang kalau kita berbicara tentang persoalan ekonomi semuanya adalah tentang mobilitas masyarakat.
Dan mobilitas masyarakat akan terhenti ketika muncul masalah-masalah kesehatan begitu ya Pak ya.
Dan ini menarik sekali karena saat ini Bapak berupaya untuk membangkitkan kemandirian ekonomi di masyarakat Pamekasan.
Baik, Pak, ini harapan ke depannya akan seperti apa, Pak?
Untuk Pamekasan di tahun mendatang, Pak?
Nah, saya berpikir begini.
Kalau pemerintahan hadir, saya biasa membuat tema setiap hari jadi berbeda-beda.
Hari jadi tahun ini misalnya Desa Makmur Pamekasan Hebat.
Saya lebih cenderung membangun segala sektor itu dari desa.
Seluruhnya dimulai dari desa-desa.
Kalau dimulai dari desa-desa, maka kalau desa makmur sudah selesai deh.
Beasiswanya juga kita bantu.
Orang yang tidak mampu kita bantu juga beasiswa.
Setiap tahun 2.000 yang kita bantu.
Layanan kesehatan semua rumah di kabupaten, coba bayangin.
Semua rumah di Kabupaten Pamekasan ada 260 ribu rumah, kita tempeli stiker.
Stiker kali kata-katanya Anda sakit, konsultasi ke nomor ini.
Artinya tidak hanya ekonomi yang kita dorong, kesehatannya juga kita fasilitasi.
Dari ketiga sektor inilah yang kemudian dalam pikiran saya harus padu.
Tidak ada yang lebih terhormat di antara kita, antara bupati, camat, kades, dan seluruh staf.
Tidak ada yang lebih terhormat.
Yang lebih terhormat itu adalah orang yang bisa sungguh-sungguh profesional menjadi pelayan rakyat yang benar.
Menjadi orang yang senantiasa mendorong akses informasi, akses program yang bisa dinikmati oleh.

Itu menjadi bagian dari cita-cita utama saya ketika saya dilantik.
Pikiran sederhana saya, jabatan ini hanya alat perjuangan.
Jabatan ini alat pengabdian.
Karena alat perjuangan dan pengabdian, maka jadi bupati tidak untuk gagah-gagahan.
Jadi bupati ini untuk memberikan pelayanan.
Maka karena mau membuat pelayanan yang baik kepada seluruh elemen masyarakat.
Antara kepala, tangan, tubuh, dan kaki ini sama.
Yang saya biasa sebut the dream team.
Tim impian menuju Pamekasan berdaya saing dengan kabupaten lain di Indonesia.
Semoga cita-cita ini terwujud ya Pak.
Apalagi seperti yang kita ketahui, BPS saja menyatakan ada 64 juta UMKM di Indonesia.
Semoga nanti akan UMKM dari Pamekasan ini juga bisa unggul gitu ya Pak ya, bisa go internasional.
Itu kita harapkan bersama ya Pak ya. Karena kalau kita lihat dari Bapak stylenya aja ini semuanya dari Pamekasan loh.
Benar ya Pak ya?
Terima kasih banyak sudah hadir bersama kami ya, Pak.
Lain kesempatan saya bisa hadir ke sana, Pak, di Pamulang.
Harus ke Pamekasan.
Baik, terima kasih banyak ya Pak ya. Sampai ketemu lagi.
Dan demikian Indonesia Forward kali ini.
Semoga dialog ini bisa membuat lebih banyak tahu mengenai Kabupaten Pamekasan.
Dan kegiatan-kegiatan pemulihan ekonomi di sana.
Saya ucapkan terima kasih atas kehadiran narasumber hari ini.
Salam sehat, sampai jumpa.